Udah ke kampus, Bu.
Ibu dosen Boy ya?
Tahu gitu, mending saya kuliah di sini.
Biar bisa ngeliat kecantikan ibu setiap hari.
Kamu tahu aja saya cantik.
Coba ya, gue nyimpen lagu India.
Emang ya kalau lagi jatuh cinta.
Dunia itu serasa milik berdua.
Tapi lu pepet terus, boy.
Pas sama lu yakin dah gua.
Orang gue gak ada niatan buat deketin dia kok.
Males banget gue punya pacar kayak dia.
Tadi itu niat gue ya cuma nolongin dia.
Nggak lebih dari itu.
Ternyata dia takut sama ayam.
Dan ingat, bukan gue yang mau gendong dia.
Tapi dia yang lompat ke badan gue.
Kenapa gitu si Reva lompatnya ke lu?
Coba aja ke pelukan gua siap tuh. Wah.
Gua bakal gendong dia.
Jangan samakan Reva dengan galon.
Karena itu berbeda.
Seperti embe dan kuda.
Sebagai sahabat lo yang baik.
Gue hanya menyarankan.
Udah lu buruan jadiin si Reva.
Karena selain cantik.
Gue lihat antara muka lo berdua tuh emang udah cocok.
Sebelum lu nyesel.
Udah boy, kalau omongan yang itu nggak usah didengar.
Itu nggak mungkin terjadi.
Gue ada setujunya nih sama si Combro.
Kecocokan lu oke banget sama Rara.
Kali ini berbeda.
Nah, mendingan nih.
Gue kasian soalnya liat lu jomblo.

Wanita di bumi ini ada jutaan.
Ada miliaran jumlahnya.
Kenapa harus jodohinnya sama dia?
Lu berdua kan sahabat gue.
Kita kembali lagi ke omongan si Misro yang kasihan.
Dia nggak sadar.
Yang kasian itu dia masih mikirin mantannya.
Kalau si Boy emang gak usah dikhawatirin.
Lu denger omongannya barusan?
Apalagi dia ganteng.
Dan dia juga udah punya jodoh.
Lo udah tau kan jodohnya Boy Sila?
Kenapa lu comblangin sama Reva?
Ya ampun, Raya.
Makasih banget ya.
Sampai bisa dikasih datanya?
Kalau gue butuh data-datanya Boy.
Terus dikasih deh itu.
Buat daftar lomba kan?
Akhirnya gue bisa dapetin data dia.
Sekarang datanya udah dapat.
Ke kampus Turangga.
Lo mau ya anterin gue ke sana?
Soalnya gue gak tahu kampusnya di mana.
Gue juga gak tahu sih.
Tapi gampang lah, kita pakai.
ya udah deh

Setiap kali gue ngeliat si es balok.
Atau es balok tuh deket-deket sama gue.
Gue bawaannya tuh selalu emosi dan bad mood.
Aneh banget tuh orang.
Kok kelihatan bahagia banget sekarang?
Perasaan tadi baru aja mohon-mohon sama.
sosokan gak peduli lagi
Soal gak peduli lagi.
Udah, Ray, mending sekarang kita pergi dari sini.
Sebelum kita kena masalah lagi sama dia.
Yaudah, yuk, yuk.
Buang muka segala.
Banget gue ngeliatnya. Cie, cie, cie. Tanda-tanda nih. Tanda-tanda apa tuh? Tanda-tanda jatuh hati, Misro. Masa lu kayak gitu aja nggak ngerti?
Ya elah, kan gue mancing maksudnya. Feeling gue ada yang gak bener nih. Samperin aja yuk, temenin gue. Ah, enggak ah.
Ntar kita berdua malah jadi nyamuk. Yoi, udah sekarang lo samperin si Reva, gue tinggal terima tunggu kabar.
Aja nih kalau lu udah nembak Reva. Oke. Ayo. Ayo kita ke kelas. Apaan sih ya? Eh, yang narik gua.
Kenapa lu tarik dia? Ayo.
Eh, gimana mau diet lu makan mulu? Nih makan gorengan nih, makan. Ayo, Mam. Ya, sayang.
Di sini ya kan, Tak? Iya, Tante. Tadi Tata sama Olin lihat Boy sama Reva di sini. Atau
Jangan-jangan mereka udah pergi terus cari tempat berduaan lain lagi. Hello.
Hai, kalian ada yang lihat Boy sama Reva?
Ke kampus, Bu. Ibu dosen Boya. Cantik amat. Tahu gitu, mending saya.
Kuliah di sini biar bisa ngeliat kecantikan ibu setiap hari. Oh, kamu tahu aja saya cantik.
Terima kasih. Nggak sia-sia dong ya perawatan selama ini, berarti anti wrinkles. Saya bukan.
Dosen di sini kok. Kalau boleh tahu siapa namanya ya? Ih, ngapain lu nanya?
Aja yuk. Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk. Ayo, ayo, ayo, ayo. Woi, kenapa bocor? Aduh, es balok.
Ada apa lagi sih lo muncul-muncul depan hadapan gue?
Gak usah sok polos.
Ngapain lu dari ruang admin?
Harus banget apa gue jawab pertanyaan?
Jawab aja kok repot banget sih.
Gue peringatin sama lo ya.
Jangan pernah nekat cuman gara-gara lomba putra putri kampus itu.
Ya ampun, es balok.
Lo tuh sejak kapan sih peduli banget sama urusan hidup gue?
Lagian lo siapanya gue sih?
Temen bukan, saudara bukan, pacar apalagi.
Jadi udah deh, gak usah kepoin gue ya.
Tunggu, gue belum selesai ngomong ya.
Apa lagi sih, ha?
Lo beneran punya hubungan sama gue.
Gue sih gak mau ya.
Aduh, es balok apaan sih?
Lo tuh gak nyambung banget.
Mending sekarang lo urusin deh tuh jodoh lo yang rese banget.
Itu, biar lo gak usah ngurusin hidup gue.
Kalau cemburu ngaku.
Bilang aja kalau lu cemburu sama Sila, lu pengen ada di posisinya Sila.
Aduh, udah deh Asbalok.
Lo tuh gak usah ngarep deh.
Lo halu ketinggian banget sumpah.
Dan jangan pernah ngayal jadian sama gue, oke?
Aduh, udah deh Raya.
Mending kita pergi dari sini.
Gue males lama-lama di sini.
Nanti kita beku gara-gara kena es batu.
Aduh, apaan lagi sih es balok?
Gue males ya nanti tiba-tiba jodoh lo datang ke sini terus ngelabrak gue.
Gue tuh capek tau gak sih ngurusin drama percintaan lo itu.
Gue kasih tau ya, ini peringatan yang serius.
Gue gak bercanda.
Jangan pernah lu nekat untuk urusan lomba putra putri kampus itu.
Karena sampai kapan pun gue gak akan pernah mau.
Dan kalau lu masih mau nekat, terserah.
Pilihannya adalah gue akan ngurusin hidup lu selamanya.
Sampai lo nyesel.
Sumpah gak jelas banget sih lo kalau ngomong.
Udah, Raya, mending kita pergi dari sini sebelum kita kena hipotermia deket-deket sama dia.
Anak susah banget dikasih tahu ya.
Dia beneran nekat apa enggak sih?
Jadi parno nih kalau kayak gini.
Ya di satu sisi gue paham sih dia mahasiswa baru.
Cuman kan di sisi yang lainnya gue gak mau lomba putra putri kampus.
Nih, boy, boy, boy. Lu pasti habis nembak Reva ya?
Tapi roman-romannya ditolak nih.
Muka lu sepet.
Nembak, ngapain gue nembak dia?
Gue jadi ribut mulu sama dia.
Sekarang gue lagi berharap dia gak nekat, dia gak macem macem.
Gue gak mau banget didaftarin lomba putra putri kampus itu.
Kan kalau lu ikut dan lu menang.
Nama kampus juga jadi bagus.
Gak sia-sia lu gua ajarin.
Ini kapan gue belajar sama lu?
Ajaran lu sesat semua.
Gue lagi mumet malah berantem depan gue lagi.
Pokoknya apa pun itu, gue kekeh.
Gue gak mau ikut lomba putra putri kampus.
Lo jadi berdua, jadi pasangan.
Lagian lu payah amat sih.
Terus lu ngomong di depan juri.
Coba Pak Irwan nunjuknya gua jadi putra putri kampus.
Mau dipasangin sama Reva kek, sama Raya kek.
Atau sama siapa pun itu gue siap.
Karena secara kriteria sudah oke.
dan aku mau
Dan memungkinkan untuk gua maju sebagai putra putri kampus.
Kampus yang gak oke kalau lu yang wakilin.
Secara kriteria udah oke.
11 12.
Ya enggak lah.
Kurang bener semua omongan lu.